Fatmawati, warga desa Karangampel, Kecamatan Kaliwusu, Kudus, Jawa Tengah, girang bukan kepalang.
Bagaimana tidak, niat awal cuma untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19 justru berbuahkan hadiah sepeda.
Motor. Kebahagiaannya memuncak karena ini merupakan sepeda motor pertama yang ia miliki.
Enggak, Pak. Mimpi enggak, Bu? Mimpi siang bolong. Sudah punya motor belum di rumah, Bu? Belum. Baru kali ini punya motor? Iya. Itu pun setelah vaksin ya, Bu ya? Iya. Itu vaksin keberapa, jenengan?
Sepeda motor ini merupakan hadiah undian door prize yang digelar oleh Ayo Vaksin Kudus bekerja.
Sama dengan perusahaan di Kudus Senin siang dan diikuti oleh ribuan warga Kudus. Sedikitnya 5 unit.
sepeda motor sepuluh unit kulkas sepuluh unit kulkas dan sepuluh unit kulkas yang diberikan oleh kudus
Unit mesin cuci, 10 unit televisi disiapkan untuk warga yang sudah divaksin dosis komplit.
Pengundian hadiah diundi dalam 5 tahapan. Di Ngawi, program vaksinasi massal khusus lansia.
Yang digelar di Polsek Kwadungan juga memberi hadiah berupa minyak goreng kemasan 1 liter.
Hal ini pun disambut gembira oleh para warga yang langsung antusias mengikuti vaksinasi.
Bukan itu saja, untuk para lansia yang kesulitan berjalan, petugas langsung menjemput menggunakan
Mobil. Selanjutnya lansia digendong sejak turun dari mobil menuju lokasi. Di Kabupaten Ngawi, capaian vaksinasi
COVID-19 dosis pertama untuk lansia sudah mencapai 78% dan untuk dosis kedua mencapai 60%.
Tim Liputan CNN Indonesia.